Untuk meningkatkan efisiensi biaya produksi pertanian.
Sekelompok mahasiswa asal Bandung menciptakan sistem pengairan otomatis.
Dengan sistem ini, proses pengairan tanaman pertanian diklaim menjadi lebih efisien.
Mayoritas petani di Indonesia masih menggunakan sistem pengairan manual.
Yaitu dengan menyiram langsung tanaman tanpa mengukur terlebih dahulu kebutuhan air tanaman tersebut.
Akibatnya tanaman mengalami kekurangan atau kelebihan air dan pertumbuhannya tidak optimal. Jadi kita

Padahal itu nggak efektif karena ketika airnya sudah terlalu banyak, nutrisi terbuang, gulma tumbuh, dan bahkan tanamannya sendiri bisa nggak optimum tumbuhnya kayak gitu. Akhirnya kita coba.
Sebuah perusahaan di Bandung mengembangkan alat penyiram tanaman.
Yang bekerja dengan bantuan sensor pengukur suhu, intensitas sinar matahari, dan kelembapan udara.
Sensor ini mengirimkan data ke server yang kemudian mengkalkulasikan berapa banyak air yang diperlukan untuk tanaman.
Data ini kemudian dikirim ke mesin pengatur air yang akan mengeluarkan air sesuai kebutuhan tanaman.
Semua aktivitas ini dilakukan secara otomatis.
Dan bisa langsung dipantau melalui komputer atau telepon pintar.
Salah satu yang telah mencobanya adalah Rici Solihin.
Pengurangan beban kerjanya seperti penyiraman.
Yang biasanya kalau manual sekali penyiraman itu bisa menghabiskan waktu 1 sampai 2 jam.
Tapi dengan EcoMotion ini kita mampu untuk mengurangi waktu itu.
Jadi mereka bisa menggunakan waktu penyiraman untuk perawatan.
Mereka cuma mengontrol kurang lebih 15 menit sampai 30 menit.
Setelah itu mereka bisa menggunakan waktu.
Mereka untuk mengontrol atau memeriksa keadaan tanaman.
Untuk tanamannya sendiri bedanya apa?
Untuk tanaman segi fisiknya kita bisa melihat bahwa batang itu jauh lebih besar.
Kemudian dari segi buahnya juga terlihat sudah mulai banyak juga.
Karena pengaruh dari Encomotion mereka tepat sasaran.
Jadi penyiraman langsung pada akar.
Kemudian jumlah penyiwaran juga tepat sesuai dengan kebutuhan tanaman itu sendiri.
meskipun demikian alat ini tidak bisa
Ini tidak bisa digunakan di lokasi yang tidak terjangkau sinyal telepon seluler.
Karena sensor untuk mengirim data menggunakan sinyal telepon.
Selain itu, alat ini belum bisa digunakan di luar ruangan karena alat sensor tidak tahan air.
Dan memiliki batas jangkauan lahan 1000 meter persegi.
Franky Wijaya, Bandung.